Umi gimana sih?
Rum kan mau psikotes.
Kan kemarin udah lolos interview.
Ah, kalau Umi bilang sih nggak usah pergi aja deh.
Umi kagak setuju lo kerja.
Karena Umi sama Abah lo tuh masih mampu.
Masih bisa ngebiayain lu.
Ya tapi kan Umi.
Udah deh, ya. Lu mendingan dengerin Umi ya.
Ingat ya, Rum.
Udah lam, mendingan lo telepon Robi.
Ada di mana dia.
Kasian malu nunggu di luar begini.
Ntar lehernya panjang kayak jerapah.
Ya, salam telepon.
Nggak aktif, Cing.
Mungkin lagi dinas luar kota kali ya?
Nggak mungkin kalau dia dinasnya keluar kota.
Pasti dia kasih kabar.
Tapi kan kagak sehari harinya nih.
Itu yang gue khawatir tuh itu.
Coding system dari program transvisernya berhasil?
Bentar ya, dikit lagi.
Boleh nggak saya minta izin pulang duluan, Pak?
Masalahnya udah malam nih, Pak.
Ntar lagi ya.
Soalnya nggak enak.
Kalau dalam ruangan ini saya berdua sama Bu Rere.
Kan Bu Rere bukan muhrim saya.
Tapi kan masih ada satpam di depan, Pak.
Satpam kan di depan.
Sedangkan dalam ruangan ini.
Saya cuma berdua sama Bu Rere.
Tolong tunggu sebentar ya.
Dua jam nih nungguin si Robi belum pulang juga.
Dia lembur kali, Po.
Kalau lembur bisa sampai pagi.
Nah, ini dia yang ditungguin.
Alhamdulillah datang juga.
Semuanya nungguin saya.
Tuh emak khawatir sama lu.
Nungguin dari tadi.
Baru sekarang pulang lo.
Ditelepon kagak aktif.
Aduh, lagi juga.
Mana aja sih?
aduh lagi juga
Habis lembur, Mak.
Dapat tugas baru dari kantor.
Lu ngelemburnya sama si Rere ya?
Kelewatan sih.
Kelewatan hubungan lu sama si Rere.
Nah, jadinya gitu.
Mak, Rere itu partner kerja Robi.
Robi gak bisa jauhin dia.
Betul tuh, mak.
Kalau Robi nggak deketan sama Rere.
Ntar kerjanya berantakan.
Diganti sama yang lain tuh.
Yang nentuin itu kan Pak Bos.
Dengerin ya, pokoknya.
Emak gak mau tahu.
Emak pengen menantu emak tuh si Rumana.
Orangnya baik banget.
Udah semua ada di dia deh.
Pokoknya bagaimana caranya.
Lu kudu dapetin dia lagi.
Rum pergi dulu.
Mau ke mana?
Api kayak.
Rum kan mau psikotes.
Kan kemarin udah lolos interview.
Kalau Umi bilang sih nggak usah pergi aja deh.
Umi kagak setuju lo kerja.
Karena Umi sama Abah lo tuh masih mampu, masih bisa ngebiayain lo.
Ya tapi kan Umi.
Udah deh, ya, lo mendingan dengerin Umi ya.
Ingat ya Rum, ridhonya Umi sama juga sama ridhonya Allah.
Kalau Rum nekat pergi, Umi nggak redo, lu gak bakalan dapat ridhonya dari Allah.
Bukannya berkah, malahan bala yang lo dapet.
Tapi kan Umi kan tahu Rum pengen banget kerja.
Percuma dong Rum kuliah di Cairo, terus ilmunya nggak dimanfaatin sama sekali.
Bisa dimanfaatin buat diri lu sendiri.
Ntar lagi kalau udah berkeluarga buat keluarga lu.
Nggak ada ilmu yang mubazir.
Tapi kan akan lebih baik kalau ilmunya itu bisa dimanfaatin sama semua orang, ya kan?
Makin lama makin keras kepala aja nih.
Umi bilangin ya, lo mesti nurut sama Umi.
Kalau kagak, lo bakal nyesel seumur hidup.
Udah kenyang.
Kenyang apaan, orang belum makan apa-apa kok.
Biar gimana perutnya diisi sedikit supaya nggak sakit ya.
Abang mau telur ceploknya?
Udah, Roh. Kalau Sulam nggak mau telurnya buat encing aja.
Sekarang aja ambil cing.
Maaf ya, Pok, ini bukan nggak tahu diri.
Tapi kalau makanan dianggurin itu namanya mubazir.
Mubazir itu dosa, Lam.
Makan, Jeng, makan.
Gue tuh jadi inget kata-kata Babelo kalau mengenai makanan yang mubazir.
Dia bilang begini.
Eh Nelan, lo tuh harusnya bersyukur masih bisa makan.
Masih dikasih nikmat sama Allah.
No, di luar sono banyak orang nggak bisa makan gara gara sakit.
Banyak yang kagak bisa makan gara-gara miskin.
Nah, kalau ada makanan harus kita makan.
Kalau enggak artinya kita kufur sama nikmat.
Azabnya sangat pedih lah.
Kita ini emang gak bersyukur dikasih nikmat.
Nyanyiain makanan begini.
Udah, yuk, yuk, yuk.
Sekarang kita makan ya.
Jangan sampai nih makanan dianggurin.
Balikin ke.
Nah, itu namanya lo mensyukuri nikmat tuh, Lam.
Tapi jangan telur gue yang lo embat.
Kan tulang yang tadi.
Gitu.

Sulam. Robi.
Tetep ya, emak mau menantu.

Be, sebelumnya Ramadi mau minta maaf sama Babe dan Ibu.
Ramadi udah mikirin matang-matang.
Dan Ramadi udah mutusin untuk segera mundur dari jabatan Ramadi sebagai anggota DPRD.
Waduh, enggak.
Tapi Be, Ramadi ini udah betul-betul nggak bisa ngelanjutin, Be.
Karena Ramadi udah ngerasa gagal memperjuangkan amanah rakyat yang memilih Ramadi.
Semakin lama, Bu, Ramadi ini ngerasa semakin jauh untuk bisa mewujudkan keinginan rakyat kecil.
Dan itu rasanya nggak enak, Be.
Itu kan cuma perasaan kecil, Di.
Itu bisa dilupain.
Kalau lu mau berusaha terus terus terus, pasti lu bakal lebih maju.
Ya tapi kalau semua itu bukan atas dasar kemauan Ramadi sendiri tetap aja nggak bisa, Be.
Kan Babe sama Ibu tahu sendiri.
Selama ini Ramadi ngejalanin semua ini semata-mata untuk mewujudkan keinginan Babe sama ibu.
Bukan kemauan Ramadi sendiri.
Be, tolong Be ngertiin Ramadi, Be.
Ramadi ini cuma pengen jadi orang biasa, Be.
Lu bisa berhasil seperti ini lantaran aktivitas lu di partai politik.
Semua anak-anak Babe terjun di partai politik.
Lo bisa menjabat jadi anggota DPRD.
Itu udah bagus.
Jadi jangan mundur dong.
Apa lu juga mau ngecewain babe sama ibu soal kerjaan?